Kita ke PN Jakarta Selatan, orang tak dikenal menggunakan baju bergambar wajah mantan Kadiv Propam Polri Ferdy Sambo.
Pada Selasa siang terlihat berada di ruang sidang Ferdy Sambo yang digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan kemarin.
Wanita ini mengaku tidak ada kepentingan apa pun dan hanya mengidolakan terdakwa kasus pembunuhan Brigadir Yosua tersebut.
Baju bergambar wajah Ferdy Sambo.
Usai sidang kasus pembunuhan Brigadir Yosua dengan agenda pemeriksaan saksi pada kemarin.
Saripah berusaha mendekati terdakwa Ferdy Sambo untuk sekadar berfoto dengan telepon genggam.
Mencegah terjadinya hal-hal yang tak diinginkan, wanita ini akhirnya diamankan oleh pihak kepolisian.
Dalam keterangannya, Saripah mengatakan jika dirinya tidak ada kepentingan apa pun.
Dalam kasus yang kini menjerat Ferdy Sambo.
Dan hanya merupakan seorang penggemar.
Usai diamankan, wanita ini kini sudah diperbolehkan pulang oleh pihak kepolisian.